Penerapan integrasi tarif tol Jakarta Outer Ring Road atau JOR sebesar Rp15.000 yang rencananya berlaku mulai 20 Juni 2018 ditunda.
Ini merupakan penundaan kedua dari rencana sebelumnya yang diterapkan pada 13 Juni 2018.
Dikutip dari detik.com, menurut Corporate Secretary PT Jasa Marga Agus Setiawan, penundaan ini merupakan instruksi dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Sementara itu, Kepala Biro Komunikasi Publik Kementerian PUPR, Endra S. Atmawijaya, mengatakan penundaan ini dilakukan menimbang masukan dari berbagai elemen masyarakat.
Penundaan ini juga memberikan kesempatan bagi BPJT dan BUJT melakukan sosialisasi lebih intensif.
Penundaan ini berlaku sampai sosialisasi kepada masyarakat dinilai memadai.

Mendengar masukan dari berbagai elemen masyarakat. Namun memang juga kita ketahui bersama bahwa adanya rencana penerapan ataupun kenaikan tarif tol JORR sebesar 15.000 yang di mana sistemnya itu akan dipukul rata ya. Kita ketahui bersama bahwa para pengguna tol JORR sendiri sebelumnya harus melakukan 2 hingga 3 kali transaksi mengingat memang sejumlah ruas di tol JORR sendiri dikelola oleh sejumlah operator yang berbeda. Nah, demi salah satu alasan tadinya akan diterapkannya satu harga tersebut.
penundaan ini juga memberikan kesempatan bagi bpjt dan bujt melakukan sosialisasi lebih intensif
Penerapan dari ataupun kenaikan tarif tol yang harusnya diberlakukan pukul 00 tengah malam tadi akhirnya ditunda. Frida. Sudah ada bocoran kapan kira-kira penerapan tarif tol yang Rp15.000 ini akan mulai berlaku? Ya Frida, kami sudah mencoba menghubungi sejumlah lembaga terkait untuk mencari tahu mengapa, pertama alasan lebih mendetail mengapa penerapan kenaikan tarif tol tersebut ditunda dan sampai kapan tarif

Terhadap masyarakat, sehingga jika memang sampai waktu yang belum ditentukan ataupun jika pemerintah merasa bahwa sosialisasi sudah merata, khususnya pada mereka yang akan menjadi.